Beliau juga mbah saya.
Yang sejak saya deklarasi belum minta restu.
Belum minta doa.
Hari ini alhamdulillah.
Bisa.
Menerima saya.
Dan memberikan doa restu.
Insya Allah mewakili Jombang, mewakili Jawa Timur.
Kita dukung doa.
Bahkan santri yang 13.000 itu.
Kita doakan bersama-sama.
Enggak, itu bukan.
Ini kan berada.
Dukungan-dukungan tidak ada.
Kiai itu enggak boleh dukung mendukung.
yang ada mendoakan